Kenapa aku bisa ilmu silat?
Siapa diriku sebenarnya?
Kau ingin bermain-main denganku?
Akibat terjatuh dari jurang tersebut.
Tubuhku terasa.
Sungguh besar jasa dan pengabdianmu.
Di Salakapura ini.
Entah apa jadinya.
Ampun, Gusti Prabu.
Betapapun sedihnya kita.
Ketetapan takdir dari Dewata yang Agung.
Telah jatuh kepada Senopati Cakradewa.
Kita harus bisa menerima.
Dan merelakannya, Gusti.
Akan menjadi kerajaan yang besar.
Di bawah kepemerintahan.
Tinggalkan tempat semediku ini.
Aku ingin menyendiri.
Dewa. Semoga Dewata Agung.
untuk wijakan khairan yang tak di setelah
Wana. Hiduplah.
Sudahlah, tidak usah pakai siul-siul. Ramuan manjur tanpa siul.
Nimas Tirtawati.
Ke mana nih Mas Tirtawati? Padahal tadi aku sudah berusaha siul-siul biar ramuan ini manjur.
Dia malah menghilang.
Astagfirullahaladzim putriku. Apa yang kau lakukan, nak? Rencana itu sangat berbahaya.
Ibunda, hanya ini satu-satunya cara agar aku dapat menyelamatkan Raka Walangsungsang, Ibunda. Ibunda.
Mohon, tolong pikirkan baik-baik. Bagaimana jika rencana itu gagal? Tidak, Ibunda. Aku akan
Pastikan ini semua tidak akan gagal, Ibunda. Aku sangat yakin. Percayalah, Ibunda. Tapi nak, Ibunda.
Aku mohon, berikanlah aku restu ibunda. Doakanlah aku semoga aku selamat dan semua ini berjalan dengan
Lancar dan baik-baik saja, Ibunda. Jika ini semua berjalan sesuai dengan rencanaku, besok Raka.
Walangsungsang akan dibebaskan dari penjara, Ibunda. Aku mohon.
Aku mohon pamit, Ibunda.
Putriku. Ya Allah.
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan? Syekh Guru, aku harus meminta saran dan pertolongan pada
Taman ini begitu indah.
Tapi kenapa aku tidak bisa mengingat apa pun?
Bukanlah waktu yang singkat tentunya.
Kepalaku sakit sekali.
Mungkin aku perlu berkonsentrasi untuk mengingatnya.
Sedang apa kau di sini?
Kenapa dia memanggilku dengan sebutan Anggrahini?
Bukankah namaku Tirtawati?
Bagaimana caranya aku bisa selamat?
Aku tidak menyangka kau masih bisa hidup.
Aku tidak mengerti apa yang kau katakan.
Aku memang mencarimu, Anggraini.
Ada apa Gusti Patih mencari hamba?
Suamimu membutuhkan bantuanmu, Anggraini.
Dia memimpin peperangan melawan pasukan Karangkendang.
Ratu Sabda Dewi yang licik itu telah memasang perangkap.
Dan sekarang Cakradewa membutuhkan bantuan.
kau tidak bisa mencari hamba
Kalau Anggraini tahu bahwa aku yang sengaja mengajaknya ke lembah Pancawara untuk menjebak Cakradewa.
Maka persekongkolanku dengan Karangkendang pasti akan terbongkar.
Tidak ada cara lain.
Anggrek ini harus aku singkirkan.
kau tidak bisa mencari hamba
kau tidak bisa mencari hamba

kau tidak bisa mencari hamba
Thank you.
Kenapa aku bisa ilmu silat?
Siapa diriku sebenarnya?
Sepertinya kau ingin bermain-main dengan.
Dewata yang
Akibat.
Terjatuh dari jurang.
Aku seperti tidak punya.
Tidak ada.
Kekuatan Dewata Agung.
Aku harus menemukan Kian Santang.
Aku mohon, berikan aku petunjuk.
Agar dapat menemukan Kian Santang.
Baru saja aku menjalani hukuman ini.
Tapi rasanya sudah lama sekali.
Aku hanya merindukan ibunda.
Semoga saja pernikahan Gusti Prabu Sorandaka.
Dengan Nimas Tirtawati berjalan dengan lancar.
Dengan begitu, kerajaan ini akan memiliki seorang putra mahkota.
Ada apa, Nyai?
Nimas menghilang dari kamarnya.
Ampun Gusti, ampun Gusti.
Di halaman belakang istana sedang terjadi pertarungan.
Antara Gusti Patih Tunggak Semi melawan pendekar wanita.
Gusti mau mencari Nimas terlebih dahulu.
Atau mau menyaksikan pertarungan di halaman belakang terlebih dahulu?
Kenapa kamu menghentikannya?
Dia itu seorang penyusup.
Dia bukan penyusup.
Ini adalah Nimas Tirtawati.